Yang banyak membuat orang tersenyum dan juga kagum, tidak ada lagi cebong, tidak ada lagi kampret.
Kemudian yang jadi pertanyaan besar, apakah memang rekonsiliasi pertemuan yang digelar pada pagi hari tadi memang akan berujung pada koalisi.
Bukan saya akan menjawab, sudah hadir bersama saya di studio CNN Indonesia.
Ada Deputi 4 Kantor Staf Presiden, ada Mas Eko Sulistyo. Mas Eko, selamat sore.
Jadi sudah ada tidak ada cebong, tidak ada kampret.
Persatuan Indonesia Garuda Pancasila.
Yang ada hanya Persatuan Indonesia Garuda Pancasila.
Sebelumnya saya mau tanggapi, artinya gini, ini pertemuan dinanti oleh semua masyarakat Indonesia sudah sejak lama.
Namun pertanyaannya kenapa pertemuan ini baru dilaksanakan hari ini, sekarang?
Ya, tadi kan juga disampaikan oleh Pak Presiden maupun Pak Prabowo kan bahwa ada kesibukan masing masing kan.
Pak Jokowi juga kemarin melakukan roadshow ke luar negeri, ada pertemuan ASEAN, ada pertemuan apa itu G20, Pak Prabowo demikian kan.
Jadi memang pure karena agenda Presiden Pak Jokowi yang sangat padat ya.
Momentum inilah yang momentum hari inilah yang mempertemukan itu.
Oke, dari sekian banyak tempat, dari sekian banyak lokasi medium, kenapa yang dipilih adalah MRT?
Ya, tadi sudah disampaikan oleh Mas Pram, itu simbol kerakyatan ya.
Tapi juga ingin menunjukkan itu kan legacy presiden ya.
MRT ini satu medium transportasi publik ya.
Yang digagas oleh presiden.
Nah, tapi pertemuan yang semacam ini kalau kita pelajari dari perjalanan Pak Jokowi, ini Jokowi banget gitu loh.
Jadi kita bisa menyaksikan misalnya bagaimana pelantikan misalnya kepala daerah waktu menjadi gubernur.
Pelantikan kepala dinas waktu beliau menjadi wali kota itu sangat out of the box gitu lah.
Kalau orang biasanya akan memaknai itu bisa terjadi, wah ini secara formal.
Di istana atau kemudian di mana yang sifatnya formal.
Yang juga formal.
Tapi ini adalah perlu dimaknai bahwa ini adalah rekonsiliasi yang atau pertemuan yang sifatnya substantif.
Pertemuan yang tidak hanya, meskipun tadi betul bahwa itu empat mata, tapi kemudian masyarakat bisa terlibat di situ.
Menyaksikan dan kemudian bisa memberikan satu selebrasi I love you, I love you dan sebagainya.
Nah, inilah gaya atau style yang saya sebut.
Dalam buku saya itu Joko Wai.
Boleh mungkin kita bilang lebih kerakyatan lah ya, sesuai dengan signature style dari seorang Jokowi.
Dan ingin melibatkan masyarakat itu juga terasa keterlibatannya.
ada di tengah tengah itu
Seperti itu capturean panoramanya.
Tapi kita nggak boleh lupa juga nggak ada makan siang, Mas Eko, yang gratis.
Ya kan? Apakah memang di belakang ini semua seperti yang diduga beberapa
Pihak bahwa memang ada negosiasi di belakang panggung yang terjadi.
Artinya tidak pure benar-benar rekonsiliasi, memang ada yang lain.
Yang pertama begini ya, yang pertama bahwa pertemuan ini adalah pertemuan para pemimpin bangsa ya.
Pak Jokowi menyebut juga Pak Prabowo sebagai seorang patriot bangsa dan sebagainya.
Dan hubungan antara Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Ya, itu sebenarnya kan hubungan yang
Sudah lama ya.
Saya menyaksikan sendiri sejak di wali kota, kemudian gubernur dan sebagainya.
Apalagi Pak Hasim yang waktu itu sering ke balai kota kan, ke Solo ya.
Waktu Pak Jokowi masih menjadi wali kota.
Jadi ini bukan dalam hubungan mereka, meskipun mereka berkontestasi.
Bahkan rematch kan untuk yang kedua kemarin itu.
Tapi secara hubungan batin.
Tidak ada masalah sama sekali.
Dan ini juga ditunjukkan kembali lagi.
Bahwa arena kontestasi kemarin dalam pilpres itu adalah satu hal yang biasa saja.
Nah, penting untuk ke depan bahwa ini akan mentradisikan atau membuat tradisi yang baik buat nantinya pilpres pilpres ke depan.
Saya kira itu yang penting.
Oke, artinya ini bisa berujung pada koalisi kan?
Jadi pertemuan tadi yang penting. Oposisi. Iya.
Ya, yang penting sebenarnya adalah pertemuan itu tentu akan menurunkan tensi politik ya.
Kemudian juga pertemuan ini akan membuat ruang.
Ruang yang khususnya di grassroots ya.
Di bawah untuk melakukan hal hal yang sama.
Itu lebih terbuka.
Membuka ruang untuk masyarakat ya.
Itu lebih terbuka untuk rekonsiliasi.
Itu yang menurut saya yang pertama.
Pembicaraan yang sifatnya kemudian prinsip dan mendasar.
Untuk menyelesaikan tadi adanya perseteruan cebong kampret.
Kemudian.
Nah, sekarang itu lebur dan sebagainya.
Nah, agenda ke depan misalnya tentu Pak Jokowi dan Pak Prabowo yang akan menentukan kan.
Apakah tadi sebenarnya juga disebut.
Misalnya apakah mau masuk di kabinet dan sebagainya, Pak Jokowi. Itu tadi. Ya.
Pak Jokowi juga menyampaikan bahwa ini urusannya bukan hanya beliau.
Meskipun hak itu ada di presiden.
Tapi presiden juga menyatakan bahwa urusannya juga dengan partai politik pendukung.
Pasti akan ada konsultasi konsultasi.
Tapi ini membuka ruang yang penting.
Membuka ruang juga untuk masuk dalam pembagi-bagi kursi.
Dan yang harus dicatat adalah pernyataan Pak Jokowi waktu ditetapkan sebagai pasangan calon terpilih di KPU.
Itu.
Pidatonya kan menyatakan bahwa mengajak pasangan Prabowo Sandi ini untuk bersama sama membangun bangsa.
Nah, ini saya kira bisa menjadi dasar pijakan lah.
Dasar kebijakan.
Dan kita akan tunggu.
Dan akan kita tunggu.
Ini juga kemarin yang juga ramai adalah apakah artinya gini.
Sebelum pertemuan hari ini ya.
Banyak yang memprediksi, banyak yang membaca.
Kan salah satu yang ramai adalah bagaimana ketika Rizik Syihab juga masuk dalam.
Salah satu syarat rekonsiliasi ini.
Ya, kan sudah disampaikan bahwa urusan pertemuan, urusan rekonsiliasi ini murni untuk menyelesaikan ya.
Hal hal yang masih tersisa di dalam pilpres itu.
Bukan urusan urusan yang sifatnya hukum dan sebagainya.
Jadi jangan dibebani lah pertemuan yang sudah baik ini dengan hal hal yang tadi soal hukum dan sebagainya.
Semuanya senang hari ini menyambut gembira, menyambut lega, artinya.
Masyarakat juga trending topic nih.
Iya, jadi trending topic ya, apa persatuan antara kedua tokoh bangsa ini.
Tapi ternyata memang tidak semuanya yang happy, bahkan mungkin kita lihat dari koalisinya 02.
Dari koalisinya Pak Prabowo, beberapa juga di antaranya mungkin tidak merespon dengan positif.
Pastilah, pasti.
Tapi saya memberikan satu penilaian bahwa memang.
Dalam politik itu memang tidak akan semuanya bisa di apa istilahnya bisa diselesaikan.
Apalagi dalam peristiwa politik semacam ini ya.
Nah, khususnya bagi mereka ya, saya pakai metafor nih.
Bagi mereka yang akan berselancar, itu kan tentu membutuhkan arus yang kuat.
Kalau tidak ada arus yang kuat, mereka hanya akan bermain di pinggiran aja.
Nah, artinya bagi mereka yang ingin berselancar di arus yang kuat itu.
Tentu dengan pertemuan ini paling tidak kemudian menutup ya.
Mereka akan hanya di pinggiran, kira-kira gitu.
Akan mempengaruhi juga tidak artinya dengan bergabungnya atau pertemuan dari Prabowo dengan Jokowi hari ini?
Akan mempengaruhi juga tidak? Artinya bagaimana nanti kedekatan ke depannya, kemudian apa itu tadi.
Bagi-bagi kursi nanti mungkin ke depannya.

Ya, itu pasti akan ada pembicaraan selanjutnya, tapi tidak apa, artinya tidak menutup kemungkinan misalnya pembicaraan ke arah apa.
Yang lebih luas ya, yang lebih luas, bukan sekedar disimplifikasi untuk memberikan kursi.
Maksudnya begini, bahwa apa yang disampaikan oleh Pak Prabowo dalam visi misinya sebenarnya kan tesis ya.
Tesis kritik terhadap apa yang ada di Pak Jokowi.
Nah, tentu hal yang kemudian bermanfaat itu bisa dipergunakan.
Ya.
Dan Pak Jokowi juga sudah menyampaikan bahwa kritik kritik yang baik untuk kepentingan rakyat pasti akan menjadi PR.
PR dari pemerintahan kedua ini.
Oke, pemandangan atau apa pertemuan hari ini tentunya sudah dinanti oleh banyak orang gitu.
Tapi pertanyaannya kenapa ketika kita melewati dengan kejadian yang begitu prosesnya panjang, kemudian berliku.
Harus sampai dengan melewati tahap-tahap yang seperti itu baru sampai dengan hari ini terjadi. Kenapa sih, Mas?
Harus melewati.
Kan sudah disampaikan.
Bahwa ada kesibukan masing-masing dan sebagainya.
Tapi yang paling penting adalah pertemuan itu terjadi. Itu saya kira yang paling penting ya.
Oke, seberapa istana merespons artinya gini, sudah tidak ada lagi cebong kampret, sudah tidak ada lagi 0102 gitu.
Ke depannya seberapa ini untuk bahwa memang kita sudah bersatu, sudah tidak ada lagi yang kemarin polarisasi dan sebagainya gitu.
Nah, saya ingin memberikan makna aja bahwa khususnya kepada Pak Jokowi ya.
Karena saya kemarin menulis juga artikel soal persatuan dan rekonsiliasi ya.
Jadi intinya seperti yang saya tulis juga di dalam buku saya, salah satu tipe kepemimpinan Pak Jokowi itu adalah solidarity maker.
Artinya adalah pemimpin yang memiliki tipe untuk menyatukan.
Nah, dalam konteks ini peristiwa tadi adalah Pak Jokowi seorang pemimpin yang tipe solidarity maker.
Pastinya ke depannya ya.
Ya, dan bersama-sama.
Karena dalam satu pemerintahan yang demokratis ini.
Sebetulnya antara di luar pemerintahan dan di dalam pemerintahan itu sama sama setara.
Oke, kita akan tunggu bagaimana perkembangan ke depannya karena masih banyak tanda tanya yang harus dijawab.
Terima kasih sekali lagi Mas Eko Sulistyo sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom pada hari ini.